TNI Angkatan Udara mempersiapkan demo udara menjelang hari ulang tahun ke-76 TNI 5 Oktober mendatang.
Gladi kotor demo udara dilakukan Sabtu pagi hingga siang di Apron Base Ops.
Pangkalan Udara TNI Angkatan Udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Kepala Dinas Penerangan TNI Angkatan Udara Marsekal Pertama TNI Indan Gilang Buldansyah mengatakan,
Total 26 pesawat dari TNI Angkatan Udara dan 15 di antaranya pesawat tempur yang akan ikut demo udara.
Pesawat tempur ini terdiri atas pesawat T-50, pesawat Sukhoi, dan pesawat F-16.
Kali ini kita akan menampilkan 3 flight pesawat tempur TNI Angkatan Udara.
Yang pertama adalah Golden Flight, itu terdiri dari 6 pesawat T-50.
Kemudian berikutnya akan disusul.
Terbang lintas pesawat F-16 dengan call sign Dragonflight, terdiri dari 6 pesawat F-16.
Dan berikutnya akan ditutup dengan 6 pesawat Sukhoi dengan call sign Bajra Flight.
Persiapan juga dilakukan pilot pesawat Sukhoi yang akan tampil pada demo udara.
Komandan Skuadron 11 Letkol Penerbang Baskoro dan timnya membawa pesawat Sukhoi dari Makassar untuk menyiapkan demo udara.
komandan squadron sebelas letkol penerbang baskoro dan timnya membawa pesawat sukhoi dari makassar untuk menyiapkan demo udara
komandan squadron sebelas letkol penerbang baskoro dan timnya membawa pesawat sukhoi dari makassar untuk menyiapkan demo udara

empat pesawat sukhoi saya bawa dari makassar
Persiapan yang kami laksanakan, kami sudah melaksanakan latihan di Makassar selama seminggu terakhir.
Pokoknya kita melaksanakan 6 pesawat, kita membentuk arrowhead.
Untuk Arrowhead nomor 1 dan nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6 membuat formasi yang cukup simetris untuk ditampilkan di depan Bapak Presiden dan Panglima TNI.
Hal yang sama dilakukan pilot pesawat T-50.
Komandan Skuadron Udara 15 Letkol Penerbang Dharma Gultom mengatakan 6 pesawat T-50 akan melakukan demo udara membentuk anak panah.
Menurut dia, lintasan dari Lanud Halim Perdana Kusuma hingga Istana cukup sulit karena udara Jakarta yang berkabut dan banyak gedung tinggi.
Kesulitan yang kita alami adalah memang visibility dari wilayah Jakarta.
Seperti kita lihat, dia istilahnya hazy atau ada berkabut sehingga jarak pandang kita dari satu sama lain itu terbatas.
Sehingga yang menjadi kesulitan adalah bagaimana kita harus dengan jarak terbang yang terbatas, jarak pandang yang terbatas itu kita harus bisa benar-benar tepat terbang di atas istana pada ketinggian yang tertentu.
Selain itu, nantinya akan ada demo udara helikopter dari TNI Angkatan Udara yang membawa bendera merah putih dan bendera tiga mata.
TNI Angkatan Udara.
tni angkatan udara tni angkatan udara
Dan TNI Angkatan Laut.
India Yuwono, Probokus Hartoyo, Jakarta.